Selamat malam. Momen Lebaran menjadi momentum istimewa.
Dikatakan istimewa karena di dalamnya mengandung nilai-nilai kebaikan tentang manusia yang merayakan.
Lebaran tak hanya berwujud ritual ibadah belaka.
Masyarakat juga merayakannya dengan silaturahmi dan tradisi saling memaafkan.
Situasi ini tentu berbeda dengan sebelumnya.
Di kala negeri ini begitu panas dan gaduh dengan isu gesekan.
Karena perbedaan, persekusi, penyebaran berita bohong hingga saling tuding antar elit.
Seberapa besar sebenarnya daya Idul Fitri memperkukuh spirit rekonsiliasi antar sesama anak negeri?
Itulah ulasan kami malam ini.
Bersama saya Alvito Dinova Gintings, Anda menyaksikan AFD Now.
Banyak yang meributkan soal agama.
Agama jadi komoditas politik lah, intoleransi lah, saling hujat padahal agamanya sama lah.
Pusing kita dengan negeri ini.
Tapi mudah-mudahan dengan berakhirnya bulan Ramadan, kita semua menjadi toleran dan saling memaafkan.
Kalau sudah begini kan asik jadinya, seharusnya jadi asik.
Oke, kita flashback terlebih dahulu.
Kemerdekaan Indonesia bukan hanya hasil dari usaha para bangsawan, tokoh nasionalis terpelajar, dan tentara.
Namun juga hasil besar dari usaha para ulama.
Pemimpin besar Indonesia yang juga ulama berperan besar dalam membentuk ideologi negara.
Kemajumukan Indonesia diperkaya dengan konsep Bhinneka Tunggal Ika yang menjadi semangat bangsa untuk tetap bersatu.
Waktu berlalu, kemudian muncul intoleransi akhir-akhir ini dan mengatasnamakan agama.
Pelopor intoleransi adalah pihak-pihak yang tak punya jasa dalam kemerdekaan dan persatuan Indonesia.
Lalu seberapa besar apakah ancaman intoleransi dalam beragama ini?
Kita tanya saja pada Bu Menteri yang satu ini.
Bahwa intoleransi ini sekarang sudah merambah ke semua lapisan.
Kalau begitu cukup mengkhawatirkan ini.
Ah, ini yang saya tunggu-tunggu.
Pasti Bu Menteri punya jurus jitu dan ampuh.
Untuk mempersatukan bangsa.
Siapa yang tidak percaya sama Puan Maharani?
Terlebih, Ibu Puan ini atau Ibu Menteri ini adalah cucu langsung proklamator yang berjasa mempersatukan bangsa.
Kira-kira jurus jitu agar Indonesia menjadi toleran.
Di sekolah pendidikan Pancasila akan kita tingkatkan bahwa upacara bendera, kemudian pelajaran Pancasila.
Budi pekerti itu harus kita tetap tingkatkan.
Begitu juga nanti di pesantren-pesantren.
Bukankah itu harusnya tujuannya untuk melatih kedisiplinan dan memupuk rasa cinta tanah air dan bangsa?
Ataupun menumbuhkan semangat jiwa nasionalisme.
Kita kan sedang membahas toleransi ini.
Tapi oke lah, kita lewati saja.
Pancasila secara teologis dan filosofis menegaskan bahwa umat Islam Indonesia sebagai mayoritas menunjukkan sikap inklusivitasnya terhadap bangsa Indonesia yang majemuk.
Perlu Anda ingat dan saya ingat.
Pancasila adalah dasar negara yang merepresentasikan seluruh bangsa Indonesia.
Bukan hanya pemeluk agama tertentu saja.
Nah, akhir-akhir ini banyak yang meributkan isu agama.
Padahal kalau ada niat belajar, ada nilai tauhid dalam sila pertama Pancasila dan ada ulama serta pemeluk agama lain dalam perumusannya.
Pancasila, Undang-Undang Dasar.
Bhinneka Tunggal Ika sudah final.
Sekali lagi, ini sudah final.
Berarti telah melewati babak penyisihan, perempat final, dan semifinal.
Tadi saya lihat Pak Kiai bicara berapi-api, penuh emosi.
Ini harus santai sedikit, Pak.
Saatnya memanfaatkan momentum Lebaran dan saling memaafkan.
Ya, perlu kita sadari bersama.
Negara Indonesia bukanlah negara sekuler dan bukan pula negara Islam.
Melainkan negara yang berupaya mengembangkan kehidupan beragama.
Bangsa Indonesia jelas mengapresiasi kegiatan keagamaan.
Apalagi umat beragama tertentu yang bersatu untuk memberantas kemungkaran atau ketidakberesan.
Harus taat aturan karena banyak agenda politik murahan yang pasang mata mencari tunggangan.
Dan mereka pada akhirnya akan habis energi itu.
Tidak ada apa-apa substansi yang diperjuangkan lagi.
MUI sendiri yang dulu dipakai namanya.
Dan sekarang dia melarang juga toh.
Itu menurut saya sia-sia itu.
Itu sudah sangat politis ya, politis murahan gitu.
Iya, politik murahan.
Barang siapa yang memanfaatkan soliditas umat beragama demi syahwat politik semata,
Ingat baik-baik, agama tidak butuh politik karena justru politiklah yang membutuhkan agama.
Anda tahu polisi?
Iya, kepolisian adalah sebuah lembaga yang beroperasi di bawah kendali negara.
Jelas ya statusnya.
Apa jadinya kalau Indonesia punya penegak hukum yang bekerja sesuai aturan?
Aturan sendiri maksudnya.
Jadi begini kejadiannya.
Terkadang ada beberapa pihak yang mencari keuntungan.
Segelintir kelompok yang menerabas aturan.
Berkumpul ramai-ramai seakan merekalah yang paling berjasa memberantas kemungkaran.
Karena masih momen Lebaran.
Anggap saja mereka lupa bahwa di negeri ini masih ada presidennya.
Masih ada menterinya.
Masih ada polisinya.
Dan masih ada hati nurani. Ya mudah-mudahan itu.
Negara tidak sampai kalah dong. Ya.
Negara itu harus berbuat sesuatu ya.
Untuk melindungi bangsa.
Jangan dibiar orang liar semacam ini.
Kemudian ada polisi swasta.
Senang rasanya melihat beberapa fenomena belakangan ini.
Ketika GNPF MUI merendahkan hati untuk menjalin komunikasi dengan pemimpin negeri.
Bagaimana awalnya hingga bisa terjadi pertemuan ini?
Mari kita tanyakan sama yang satu ini.
Saya dihubungi oleh Pak Menteri Agama.
Kok Pak Menteri lupa?
Namanya Bahtiar Nasir, Pak.
Oke, kita lanjutkan lagi ceritanya.
Dan kawan-kawan ingin menghadap Pak Presiden.
Tadi Pak Presiden kami lapori pada saat open house tadi.
Ya kan ini open house.
Jadi kemudian atas dasar itu.
Pak Menteri Agama berkomunikasi dengan Pak Menko Polhukam.
Terus menghubungi Pak Nasir.
Kalau seandainya jadi ingin menghadap Pak Presiden. Gitu.
Lumayan panjang ini jalurnya.
Pertama melalui Menteri Agama.
Lalu Menteri Agama menghubungi Menko Polhukam.
Lalu di istana ada Menteri Sekretaris Negara.
Semua itu dilalui untuk bertemu presiden.
Saya jadi penasaran apakah mereka datang tepat waktu.
Pertanyaan saya ini memang agak tidak nyambung.
Semua akan menjadi nyambung setelah Anda mendengar jawaban Pak Mensesneg ini.
Tapi tadi beliau ini datangnya sudah jam 11 lebih.
Sementara Pak Presiden ada acara.
Apa namanya, Sawalan di Ibu Mega.
Jadi kemudian terlambat.
Akhirnya Pak Presiden kembali dari TU tadi kembali lagi ke sini.
Waduh, jujur kalau bertemu dengan pemimpin negeri.
Saya paling takut terlambat.
Tapi tenang, suasananya kan suasana Lebaran.
Jadi kalau ada salah-salah ya mohon dimaafkan saja.
Iya tentu, suasana Idul Fitri kan harus santai, cair.
Berbeda dengan suasana demo waktu itu, ya kan Pak?
Jadi lebih cair suasananya.
Karena terkait dengan suasana Lebaran.
Beda kalau suasana demo gitu ya.
Dan alhamdulillah Pak Presiden juga mendengarkan.
Satu persatu dari kami.
Dan kami semua alhamdulillah juga mendengarkan.
Apa yang disampaikan oleh Presiden.
Dan alhamdulillah ini juga menjadi masukan yang baik buat kami.
Kan indah kalau seperti ini ya kan?
Berupaya meredam panasnya tensi dan saling menghormati.
Lebih bagus lagi kalau terjalin kerjasama untuk menyatukan negeri kita.
Perlu kita ketahui bahwa yang namanya toleransi.
Masih perlu direkonsiliasi.
Melihat salah satu kejadian yang sempat menodai toleransi.
Yang namanya persekusi.
Apa itu persekusi?
Yang jelas contohnya seperti ini.
Seorang dokter yang sempat kena intimidasi akibat kritiknya di media sosial.
Dianggap menghina ulama di Sumatera Barat.
Inilah pentingnya menjaga lisan dan tulisan.
Jika kritik menyinggung perasaan.
Tentu akan ada reaksi.
Apa saja yang dialami Bu Dokter ini kira-kira?
Pasar kemarin jujur.
Jujur ya, Bu.
Ini.
Yang membuat saya gatal untuk bertanya lagi.
Kenapa Dokter Fira harus izin sama Bu Kapolres untuk berkata jujur?
Padahal soal kebenaran dan keadilan dalam Islam ada dalam surat Al-Maidah ayat 8.
Seperti apa isinya?
Kita lanjutkan cerita Bu Dokter tadi.
Jadi sebenarnya kan setelah mediasi.
Setelah mediasi dengan baik, kita lakukan dengan baik.
Saya berpikir itu semua selesai gitu.
Nggak ada lagi pembulian, nggak ada lagi caci maki.
Hinaan, penistaan, apalah gitu.
Saya ternyata habis itu masih dilanjutkan gitu.
Malah dengan kata-kata yang lebih provokasi.
Maksudnya kenapa selesai dengan cuma selembar materai?
Kenapa cuma selesai dengan permintaan maaf?
Gitu. Harusnya kita usir dia dari ranah Minang apa segala macam.
Alhasil karena kejadian ini, Kapolresta Solok dimutasi oleh Kapolri.
Oh ya, soal diusir dari Ranah Minang, tenang.
Masih ada provinsi yang siap menerima korban persekusi.
Masalah perlindungan tak perlu dikhawatirkan.
Apalagi yang mengatakan Pak Jarod Saiful Hidayat langsung.
Nah, Vira nanti kita akan undang ke sini.
Kalau memang lebih nyaman tinggal di
Bekerja di Jakarta ya, melimpah aja ke kita.
Tidak apa-apa, kita tabung dulu.
Beda pemimpin, beda lagi gayanya.
Dr. Fira ini asalnya dari Sumatera Barat.
Coba kita dengar apa kata Gubernur Sumatera Barat.
Terkait keinginan pindah Bu Dokter.
Terkait Pemprov DKI sendiri akan siap menampung Dr. Lovita sendiri, bagaimana?
Saya kan nggak ingin komentar urusan itu.
Kan saya nggak ingin komentar, itu urusan pribadinya dia ya dengan yang lain.
Kebetulan dia warga Sumatera Barat.
Kalau urusan dia dengan masalah hukum dan sebagainya kan sudah polisi yang.
Jadi tidak perlu saya ikut campur.
Maksudnya gini Pak, Sumbar mau melepas Lovita itu mau diterima oleh Pemko. Lu kan udah.
itu kalau urusan pribadi dia kok nanya ke saya
Maksudnya apakah kita bersedia?
Loh, ya kalau dia mau keluar ya silakan keluar, nggak ada masalah.
Tindakan persekusi tidak dapat ditoleransi.
Ya jelas, persekusi adalah bibit perpecahan negeri.
Menambah kerjaan polisi, membungkam kritik dan ekspresi.
Dan tidak memberikan nilai tambah dalam hidup ini.
Barang siapa yang masih main persekusi, hati-hati.
Pak Jokowi siap dengan aksinya.
Persekusi ini kan berlawanan dengan asas-asas hukum negara ya.
Sangat berlawanan dengan asas-asas hukum negara.
Perorangan maupun kelompok-kelompok maupun organisasi apa pun.
Tidak boleh yang namanya main hakim sendiri.
Cerita soal persekusi, intoleransi, intimidasi itu semua sudah lewat.
Semoga kejadian memalukan tidak terulang lagi.
Dan kita harapkan penyelesaian tidak menyisakan dendam.
Setelah membersihkan diri di hari yang fitri ini,
Indonesia diharapkan dapat membina kerukunan.
Baik antar agama maupun sesama pemeluk agama.
Kami akan bingkai kerukunan umat selepas Idul Fitri.
Dengan perbincangan bersama dua pemimpin organisasi Islam besar di Indonesia.
Said Akil Siraj dan Haidar Nasir.
Nantikan sesaat lagi.
Jumlah banyak, kalau nggak berkualitas percuma.
Terima kasih telah memberikan waktunya kepada kami.
Apa yang berbeda dengan lebaran lebaran sebelumnya?
Idul Fitri sebelumnya berdasarkan penilaian Pak Kiai untuk Lebaran kali ini?
Sebenarnya pada dasarnya Lebaran ya Lebaran.
Yaitu silaturahim setelah kita menjalankan ibadah yang berat.
Yaitu satu bulan berpuasa.
Mudah-mudahan dengan harapan ibadah puasa kita diterima oleh Allah.
Tinggal kita memperkuat, membangun hubungan dengan sesama manusia.
Terutama yang muda memperbaiki hubungan dengan yang tua.
Murid dengan gurunya.
Kita yang ada di Jakarta kembali berziarah ke masing-masing kampungnya.
Hanya perbedaannya sekarang era IT, era medsos, era Facebook, Twitter.
Ini kan pisau bermata dua.
Bisa dijadikan alat membangun persaudaraan, membangun silaturahim, memperkuat tali persaudaraan.
Tapi juga bisa menjadi alat yang sumber fitnah, adu domba, hoak dan seterusnya itu.
Maka tergantung di tangan siapa medsos ini.
Di tangan orang yang baik akan menjadi alat yang bermanfaat untuk membangun kebaikan.
Budaya, martabat, akhlak, moral.
Tapi di tangan orang yang jahat, yang jelek, tidak punya moral.
Akan menyebabkan kita berpecah belah atau permusuhan, benci satu sama lain.
Kita tahu bersama bahwa Muslim adalah mayoritas di Indonesia, Pak.
Dan sebelum-sebelumnya ada suasana yang berbeda kalau sebagian orang rasakan bagaimana kemudian.
Diuji di tahun-tahun, di saat-saat ini, di hari-hari ini.
Apakah itu juga Pak Kiai rasakan?
Pertanyaan Anda ini ada dua itu.
Allah berfirman dalam Al-Quran,
Jumlah banyakmu, jumlah mayoritas itu tidak ada artinya apa-apa kalau tidak berkualitas.
Kalau tidak punya nilai, kalau tidak punya kelebihan apa-apa, percuma jumlah banyak itu.
Kamu tidak bisa berbuat apa-apa dengan jumlah yang banyak itu.
Bahkan kebanyakan kamu sekalian hanya mengandalkan jumlah banyak, akan lari terbirit-birit dalam kekalahan, dalam arti kita bersaingan lah.
Yang kedua, masalah intoleransi.
Islam agama yang mengajarkan tasamuh, toleran.
Akan tetapi toleran ini tidak akan lahir, tidak akan muncul, tidak akan nyata kalau tidak dari akhlakul karimah, dari budaya, dari moral.
Toleran bisa kita bangun.
Kalau bangsa ini berakhlak mulia.
Selama bangsa ini berakhlak masih kurang baik, tidak baik, tidak sempurna, tidak punya nilai moral, tidak mungkin toleran.
Jadi orang tidak toleran, orang tidak berakhlak.
Sesungguhnya masalah toleransi yang menjadi isu.
Artinya apakah memang ada nuansa intoleransi yang lebih mengemuka sekarang?
Atau ini semata-mata hanya dibuat potret, memotret kepentingan-kepentingan?
Artinya ini nggak ada urusan sama masalah agama sebenarnya.
Masalah kepentingan si A lawan kepentingan si B, kelompok A lawan kelompok B begitu.
Ya, yang terakhirnya benar, yang Anda sebutkan itu benar.
Bahwa akhir-akhir ini agama dijadikan untuk kepentingan politik.
Itu yang salah. Demi Allah, wallahi itu salah.
Yang benar adalah budaya, ekonomi, politik untuk agama.
Saya menjadi anggota DPR. Kalau iya akan saya perjuangkan rakyat.
Saya percaya constitution.
Kan urusan saya. Pendidikannya, kesejahteraannya, dan seterusnya, ekonominya.
Maka itu yang benar.
Itu artinya agama mewarnai politik kita.
Jangan sekali-kali menyantuni di atas nama agama, tapi padahal tujuannya agar dipilih dalam berpolitik.
Dalam Islam itu sebenarnya bagaimana sih?
Kan kalau Islam tuh percaya bahwa tidak dipisah-pisahkan tuh antara agama, antara kehidupan ukhrawi dan kehidupan dunia gitu.
Antara agama dan kehidupan sehari-hari itu harus berjalan seiring sejalan.
Tapi yang tidak boleh memanfaatkan agama untuk kepentingan dunia.
Udah itu yang gampang bahasa begitulah.
Agama untuk kepentingan politik, nggak boleh itu.
Saya bawa-bawa Allah dalam rangka kampanye agar saya menang.
Atau si A yang saya dukung menang.
Saya bawa-bawa Tuhan, itu nggak boleh itu.
Iya kalau baik, kalau enggak.
Tapi kalau pemerintahnya korupsi, rakyatnya kacau, perang saudara, percuma itu.
Bahkan menghina Islam.
Kita malu mendengarnya negara Islam yang konflik, yang perang saudara terus-menerus.
Gak usah negara Islam lah.
Tapi sejahtera, solid, berkeadilan, itu Islami sudah.
Sama dengan pribadi, individu.
Ternyata bandar narkoba.
Ternyata baik, berakhlak.
Nggak pernah nipu orang, nggak pernah bohong.
Artinya jangan sampai agama.
Semua itu adalah formalitas legal.
Tidak ada artinya kalau tidak substansif.
Kalau nggak berkualitas percuma.
Cuma sedikit tapi semua berkualitas.
Di mana sekarang umat melihat, Pak Kiai sekarang melihat?
Apakah memang dalam konteks itu?
Jumlah yang banyak tapi kualitasnya masih belum memadai, belum mumpuni, belum mencukupi.
Jadi kita lagi krisis seperti itu.
Kalau kita semua belajar agama Islam, ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu fikih ke Timur Tengah.
Semua Pak Quraish Shihab, Pak Agil Munawar, saya sendiri.
Lumayan lah, dapat lumayan ilmu pemahamannya.
Tapi jangan sekali-kali membawa budaya Arab ke sini.
Budaya Arab jangan dibawa ke sini.
Apa misalnya budaya
Radikal, mudah perang, mudah membunuh, mudah pecah.
Tidak ada basa-basi atau apa namanya.
Budi pekerti, anak kecil pegang kepalanya ayahnya, ucapannya juga kotor.
Allah anak, Allah melaknati kamu, Allah menghancurkan rumahmu.
Itu biasa dalam obrolan bertengkar itu.
Di kita insya Allah umat Islam Indonesia terutama warga NU lebih berakhlak, lebih bermoral, santun.
Ilmunya dari sana, budayanya dari sini.
Jadi harus tetap ada semacam komodifikasi antara konten agama dengan kultur yang kita miliki.
Tapi bagaimana kemudian dengan dalil jalanilah Islam secara kafah?
Bukankah kemudian nggak boleh nanggung gitu istilahnya?
Ya, kafah itu artinya begini. Kalau mau bahasa Arab begini, Mas.
Islam bukan sebatas akidah dan syariah, bukan sebatas teologi dan ritual ibadah.
Islam adalah agama peradaban, agama budaya, agama ilmu pengetahuan, agama kemanusiaan.
Dan agama tamadun kemasyarakatan.
Maka Nabi Muhammad membangun negara Madinah, civilized.
Bukan negara Islam, bukan negara agama, bukan negara suku, negara Arab, bukan.
Penduduk kota Madinah ada muslim, ada non-muslim.
Ada Arab, ada non-Arab. Yang Muslimnya ada pribumi, ada pendatang. Ada Ansar.
Semua diberlakukan sama.
Di depan hukum sama, pelayanan sama.
Ada seorang sahabat membunuh orang Yahudi di pasar, entah kenapa lah.
Nabi marah besar dan mengatakan man qatala dhimmiyan fa ana khasmuh.
Barang siapa membunuh non-muslim berhadapan dengan saya.
Barang siapa yang berhadapan dengan saya nggak akan masuk surga.
Proteksi dari Muhammad terhadap.
Artinya Nabi Muhammad telah memberi contoh kepada kita semua.
Abad yang lalu tidak menggunakan agama sebagai konstitusi negara.
Tapi negara tamadun.
Platformnya adalah tamadun, civilization.
Membangun masyarakat civilized.
Di situ sistemnya namanya muatonah citizenship.
Semua warga penduduk Madinah sama, citizenship.
Tanah air dulu apa agama dulu?
Tanah air dulu dong.
Yang apa namanya, yang.

Dibentur-benturkan.
Islam dan Pancasila. Ada yang mengatakan.
Kenapa harus Pancasila sementara
Islam juga.
Sudah mengakomodir nilai-nilai itu dan seterusnya dan seterusnya.
Bagaimana Pak Kiai?
Yang kita khawatirkan, dari tadi sudah singgung sedikit sih.
Islam dijadikan lambang politik, nanti akan terjadi.
Kekejaman yang luar biasa, yang mengerikan.
Ini terbukti sepanjang sejarah.
Sering sekali penguasa itu mengataskan Islam.
Memberangus oposisi.
Saudi Arabia sering itu.
Ketika memberangus oposisi mengatakan kafir, zindik, murtad.
Sepanjang sejarah, jadi dulu juga gitu.
Kalau memberangus orang yang kritis, Al-Hallaj.
Anda dengar sufi besar yang suka kritik itu.
Dibunuh atas nama kafir.
Ada lagi Ghulam Al-Khalil, kritis pada pemerintah.
Ini dalam sejarah-sejarah Islam ini.
Ketika ketokohan khalifah-khalifah Abbasiyah.
Dan sebagainya. Dibunuh alasannya kafir.
Pemberontakan di Saudi Arabia kemarin.
Tahun 79 Juhaiman.
Ya memang salah sih, salah.
Saya juga setuju itu salah.
Tapi jangan bilang, jangan mengatasnamakan kafir.
Itu sangat mengerikan, mudah sekali.
Dalam rangka memberangus musuh oposisi.
Islam di Indonesia ini kan bukan hanya banyak.
Ada di luar itu lagi.
Yang kemudian punya fatsun.
Sendiri.
Punya prinsip sendiri.
Yang kita pikir tadinya hanya Quran dan hadis.
Tapi kok Islam beda-beda?
Kemudian akhirnya semua orang melihat bahwa.
Ada yang melakukan kesalahan, ya Islam.
Bom bunuh diri Islam.
Atau apa namanya mencoba untuk mengubah negara Islam dan lain sebagainya.
Gini dong, Mas.
Gini, ada prinsip yang di situ harus kita harus sama dong.
NU, Muhammadiyah, PUI, Persis, Al-Irsyad,
Anwar, Wasliyah, PT, IKD.
Sama dalam arti prinsipnya.
Fikih lah kita pakai, fikih itu.
Kemudian ada perbedaan.
Dalam apa perbedaannya? Menafsir.
Penafsiran Quran yang sangat global itu.
Hadis yang sangat banyak atau yang beragam itu.
Apakah kalau senggolan dengan istri sendiri?
Batal apa enggak wudunya? Itu.
Sangat kecil sebenarnya.
Kalau yang prinsip tidak boleh beda dong. Sama.
Tidak boleh beda, tidak boleh.
Kunut atau enggak?
Ya, itu tiga prinsip.
Walaupun NU pegang dengan harus kunut harus ya.
Yang penting sholat lima waktu.
Itu harus sama itu.
Terawih harus ada terawih, itu harus sama.
Nah, masalah-masalah perbedaan ini adalah dinamika organisasi.
Komoditi, bukan komoditi, maaf, maaf.
Jadi kita punya NU, sana punya Muhammadiyah.
Terjadi masing-masing ada program, ada kepentingan yang beda, sering bergesekan.
Itu kita maklumi.
Karena jumlah Islam yang sangat besar terjadi seperti itu.
Seandainya jumlah umat Islam kecil akan solid jadi satu, masih kecil jumlahnya.
Tapi memang nggak pernah jadi isu soal Muhammadiyah dan NU.
Tapi ada representasi Islam yang lain kemudian dipotret.
Yang kemudian apa namanya HTI misalnya ingin membangun khilafah.
Kemudian ada kasus Habib Rizik misalnya.
Yang kemudian proses hukumnya dianggap sebagai dari upaya untuk menistakan ulama dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Ini adalah potret Islam yang hari ini dipertontonkan di Indonesia begitu.
Nah, ini bagaimana kemudian dinamika ini di.
Bisa kita sikapi dengan cara arif.
Ya, kita sudah punya kesepakatan.
Bahwa negara kita Darul Muahadah, Darussalam.
Negara yang damai.
Negara kesepakatan bahwa negara kita ini bukan negara agama, bukan negara suku, tapi Indonesia.
Sepakat antara kelompok nasionalis, NU, Syarikat Islam, Muhammadiyah.
Non muslim lai mena Marimis.
Muhammad Yamin, Soekarno-Hatta.
Semua itu sepakat.
Ketika memperjuangkan kemerdekaan, memproklamirkan kemerdekaan itu, kita bukan negara agama lu ya.
Itu artinya kita sudah punya kesepakatan, yang kesepakatan itu menjadi dasar asas berdirinya negara kita ini.
Nah, kalau orang menjadi warga negara Indonesia, ya harus taat pada kesepakatan itu.
Silakan Anda berjuang untuk HTI, tapi jangan di sini.
Silakan Anda ingin negara Islam kayak, tapi jangan di Indonesia.
Kan Indonesia tapi.
Kalau Indonesia sudah selesai.
Itu negara berpancasila.
Nah, sekarang mengapa tidak Islam saja?
Belum tentu kalau hanya Islam saja mempersatukan umat.
Belum tentu bisa.
Maka Kiai Hasyim Asy'ari pendiri NU, kakeknya Gus Dur sejak tahun 14. Punya jargon yang sangat terkenal.
Nasionalisme bagian dari iman.
Beliau tahu Islam saja belum bisa menyatukan manusia atau masyarakat.
Nasionalisme saja tanpa Islam, nasionalisme yang kering lah, yang sekuler nantinya.
Dan itu betul, sekarang kita lihat di Timur Tengah.
Kenapa perang saudara nggak selesai-selesai?
Afghanistan, Irak, Suriah.
Karena tidak punya nasionalisme.
Tidak punya semangat nasionalis mereka itu.
Islam, Islam, Islam.
Tapi sama sekali nggak mikirkan tanah airnya, negaranya mau berantakan, mau bubar, mau apa.
Mereka kehilangan jati diri.
Kehilangan martabat, hancur martabat Islam.
Suriah, Irak, Afghanistan, Yaman.
Hancur, hilang semua martabatnya.
Apalagi sekarang ada kasus baru-baru ini Qatar dengan tetangga-tetangganya.
Apa? Apa yang akan didapat?
Kemajuan apa untuk Islam akan didapat dengan cara-cara seperti itu?
Haikal dengan Pancasila, kita sepakat.
Nah, mari kita memperjuangkan Islam dalam negara Pancasila ini.
Bangun pesantren, masjid, rumah sakit.
Yayasan-yayasan Islam dalam rangka membangun peradaban, bangun pendidikan.
Bagaimana kemudian Pancasila memberikan konteks pada keislaman?
Dalam diri kita ada dua amanat.
Gampang gitu, gampangannya lah.
Amanat ilahiyah, amanat diniyah, beriman, bertakwa, vertikal.
Kita ini bawa amanat makhluk sosial.
Kebangsaan atau kewarganegaraan.
Dua-dua adalah dalam bahasa agama hablum minallah wa hablum minan nas.
Dua nilai, dua amanat ini sudah terangkum di Pancasila.
Sila pertama merupakan komitmen kita.
Amanah diniyah, amanah agama, vertikal, iman, takwa, dan sebagainya.
Yang sila 4 adalah
Hablum minan nas, bagaimana kita membangun kebersamaan.
Dan itu adalah konteks Pancasila.
Jadi kita tidak usah melegal formalkan Islam.
Tapi mari kita Islam kita warnai, menjadi warna.
Islam kita menjadi warna kehidupan, napas kehidupan sehari-hari kita.
Dalam bernegara yang berdasarkan Pancasila ini.
Monggo sholat yang rame, jamaah yang rame, apa maulid Nabi atau syiar-syiar Islam, pergi haji yang rame.
Tapi tetap dalam koridor kita semua warga negara Indonesia yang berdasarkan Pancasila.
Ada kekhawatiran nggak Pak Kiai?
Sebagian apa namanya, sebagian orang Islam masih belum Pancasilais gitu.
Mereka mengedepankan Islamnya bukan Pancasila sebagai.
Ya, mudah-mudahan mereka akan paham ya.
Tanah air dulu apa agama dulu?
Tanah air dulu dong.
Tanah air dulu kita perkuat.
Kita bangun tanah air yang stabil, yang kuat, kokoh persatuannya.
Baru syiar Islam, pesantren, madrasah, majelis taklim, tahfidz Quran, masjid, monggo.
Lah kalau tanah airnya konflik, perang saudara, mana mungkin kita bangun masjid.
Mana mungkin kita ada seminar, ada ceramah, ada kuliah Islam. Dakwah.
Ya kalau negaranya seperti di Irak, bom tiap hari meledak.
Bagaimana mereka kuliah? Bagaimana mereka ada pendidikan, pengajian, training-training Islam.
Gak mungkin ada itu.
Bagaimana ada perkumpulan pertemuan malam-malam.
Ada Maulid Nabi atau ada apa, nggak ada itu.
Di sini alhamdulillah tanah air kita aman, mari.
Ada pengajian, ada kuliah-kuliah, jalan lancar.
Aktivitas-aktivitas Islam lancar.
Berjamaah subuh penuh, keluar dari rumah aman, tentram orang sholat subuh.
Jadi tanah air dulu.
Baru agama kita amalkan, kita syiarkan di atas tanah air yang solid.
Jangan kebalik. Jangan kebalik.
Budaya untuk agama, bukan agama untuk budaya.
Sarung untuk sholat, batik untuk sholat.
Bukan gamis untuk demo.
Musuh agama itu bukan agama lain kata orang.
Tapi musuh agama itu justru adalah orang dari agama itu sendiri yang terlalu fanatik, terlalu ekstrim.
Dan kemudian terlalu.
Ultra segala sesuatunya.
Sehingga menimbulkan radikalisme.
Itu kan karena tidak paham agama orang seperti itu.
Kalau orang paham agama, terutama Islam lah ya, terutama Islam.
Nabi Muhammad tidak pernah mencaci maki.
Nabi Muhammad tidak pernah balas dendam.
Nabi Muhammad tidak pernah mengajarkan kekerasan.
Suatu ketika ada sahabat namanya Al-Hasin Al-Khazraji namanya.
Punya anak nggak mau masuk Islam.
Sudah dipaksa, sudah dirayu-rayu atau di apa, dorong-dorong, nggak mau.
Akhirnya terpaksa mengancam rupanya.
Kamu nggak Muslim, saya bunuh kamu.
Turun ayat Al-Quran.
Itu ada sahabat yang main keras tuh.
Katakan, tidak boleh ada kekerasan dalam agama.
Itu ayah kepada anak.
Apalagi bukan ayah, bukan anak. Coba.
Jadi bom, bunuh, dan lain sebagainya adalah.
Penyimpangan dari Islam.
Malah ada ayat Quran lebih tegas lagi sebenarnya.
Muhammad, orang-orang yang bikin gaduh, bikin apa?
Bikin resah di kota Madinah, usir Muhammad.
Jangan biarkan mereka hidup di Madinah, usir.
Menjaga ketenangan yang lebih penting dong.
Menjaga stabilitas orang banyak daripada ngurusin segelintir orang.
Al-Quran itu.
Jadi Nabi Muhammad diperintah oleh Allah mengusir orang-orang yang bikin gaduh, bikin resah di kota Madinah.
Pak Kiai terakhir barangkali, apa pesan Pak Kiai terhadap bangsa Indonesia khususnya umat Islam terkait dengan kehidupan berbangsa kita dan kebinekaan kita?
Kepada seluruh umat Islam Indonesia.
Mari pertama, cintailah negara Indonesia ini. Sayangilah negara Indonesia ini.
Yang dulu ketika merdeka dengan mengorbankan nyawa, darah, keringat, dan segalanya lah.
Dari para ulama, dari ratusan ribu santri, dari puluhan ribu ulama para kiai.
Dan kepada seluruh bangsa Indonesia yang non-muslim.
Anda saudara kita semua.
Mari kita bergandengan tangan, membangun toleransi, saling percaya, tidak ada saling curiga.
Demi kebesaran, keutuhan, dan kejayaan negara kita di masa depan.
Inilah pesan agama sebenarnya.
Pesan Nabi Muhammad seperti itu.
Hidup rukun, hidup damai.
Antara Islam dan non-Muslim.
Di dalam Islam sendiri.
Persaudaraan Semut Islam.
Persaudaraan sama sebangsa tanah air.
Dan persaudaraan sama umat manusia.
Semua manusia bersaudara.
Baik, terima kasih.
Apa sih makna kita berpolitik dalam kebinekaan?
bapak vita lini
Bersama kami. Saya merasa Idul.
Fitri tahun ini agak berbeda.
Umat Islam secara khusus dan bangsa Indonesia secara umum.
Apakah Anda Pancasila atau anti Pancasila itu menjadi wacana yang mengemuka entah kenapa.
Apakah karena ada hubungannya dengan Pilkada DKI yang riuh rendah itu atau apa?
Tapi hal-hal yang sebelumnya tidak pernah dipermasalahkan dalam kurun waktu katakanlah 10 tahun itu nggak ada.
Sekarang muncul. Ini fenomena apa sebenarnya Pak Haidar kalau Bapak melihat?
Mumpung Idul Fitri ya, kita perlu refleksi diri gitu ya, karena Idul Fitri itu mengajarkan kita untuk sublimasi pikiran, hati, dan tindakan.
Nah, terjadi semacam suasana bahwa banyak hal yang dipertanyakan ya, soal kebangsaan, kebinekaan.
Kepancasilaan, bahkan mungkin juga keberagamaan.
Ini lebih karena ada psychological traumatik gitu dari sebuah peristiwa.
Jadi jujur peristiwa yang membuat kita merasa terbelah, yang sesungguhnya tidak seperti itu juga. Gitu.
Pilkada DKI Jakarta dan kemudian peristiwa penodaan agama yang kemudian masuk ke pengadilan gitu ya.
Yang dari situ lalu orang kan seakan akan dibawa pada suasana saling berhadapan.
Nah, oke, itu realitas yang terjadi dan kita sebagai bangsa, apalagi umat beragama ya, kaum muslim ya, yang mayoritas di negeri ini, itu belajar hikmah.
Mengambil pelajaran. Ya. Apa sih yang harus kita baca dari realitas ini?
Bahwa keberagamaan itu ternyata selalu akan bersentuhan dengan realitas kehidupan.
Entah itu politik, ekonomi, budaya, bahkan hidup bersama.
Sehingga siapa pun yang beragama itu di samping ada wilayah intrinsik pada diri setiap umat beragama.
Yang tidak kalah pentingnya adalah wilayah inklusivitas dari kita beragama. Itu satu.
Yang kedua politik.
Politik itu sesungguhnya sering membelah ya, karena kepentingan yang keras itu ya.
Dan dari sini kita belajar juga bahwa ternyata berpolitik tidak cukup soal prosedural kita berkontestasi.
Tetapi ada nilai.
Yakni nilai kebajikan, nilai kebersamaan, dan memaknai nilai menang kalah.
Apalagi umat beragama dan kita bangsa Indonesia berpancasila.
Ketika pesta usai, kita harus kembali menjadi sebuah keluarga. Nah,
Dan politik tidak boleh membuat kita beragama, berbangsa, bernegara itu menjadi kerdil.
Yang ketiga, apa yang disebut dengan konstruksi kita berbangsa.
Setiap orang itu kan berebut tafsir.
Merah putih dan sebagainya.
Nah, sampai sekarang kita belum tuntas di dalam memberi makna tentang nilai-nilai kita berbangsa itu.
Dan simbol-simbol kita berbangsa.
Karena jarak dari kita merdeka dengan sekarang ini sudah ganti banyak generasi.
Di mana nilai-nilai dasar yang diletakkan oleh para pendiri bangsa itu.
Mungkin tidak terhayati oleh sebagian elit, oleh rakyat.
Sehingga yang terjadi tadi.
Tetapi nilai-nilai itu tidak menginternalisasi.
Sehingga misalkan apa sih makna kita berpolitik dalam kebinekaan.
Kebinekaan.
Intinya bahwa betapapun kita berbeda pilihan politik tidak boleh merusak sila ketiga.
Misalkan persatuan Indonesia.
Tapi saya kok melihat dari semua paparan yang Bapak sampaikan.
Kita ada di posisi sekarang ini dibentur-benturkan kalau tidak mau kita katakan bahwa kita berbeda.
Kalau saya melihatnya justru kita merelakan diri.
Kita dibentur-benturkan karena masalah kepentingan.
Ini nggak ada hubungannya sama rasa kita soal kita menyadari perbedaan kita.
Menyadari bagaimana kita beragama.
Tapi kita dengan ikhlas mau dibentur-benturkan hanya karena pilihan-pilihan.
Itu bagaimana kemudian kita bisa sampai di situ dan bagaimana menyembuhkannya?
Karena kalau misalnya kita tarik ke 2014, banyak yang belum sembuh juga.
itu apa pak
Kontes pilpres yang kemudian berlanjut ke kontes pilkada kemarin dan seterusnya.
Bangsa itu tumbuh kan karena proses dari kecil menjadi dewasa.
Dalam bahasa agama disebut akil balig.
Akil balig itu kalau laki-laki disunat ini.
Orang yang akil balig, dia bisa tahu mana yang benar, mana yang salah, mana yang baik, mana yang buruk.
Dan mana yang tidak pantas gitu ya.
Dan nilai itu menjadi frame buat dirinya.
Kita menjadi rela dibentur-benturkan itu karena dua hal.
Satu karena kita bodoh.
Jadi kata Nabi, orang yang bodoh, umat yang bodoh itu akan seperti daging yang dicincang gitu dan dimakan oleh binatang buas. Ya.
Karena itu umat jangan bodoh.
Dalam bahasa kami di Muhammadiyah, umat itu harus berkemajuan.
Alladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsanah.
Itu dalam Al-Quran.
Orang cerdas itu orang yang pandai.
Dia menyerap setiap pandangan, pendapat, informasi, lalu ambil yang terbaik.
Yang kedua, ini ada aktor-aktor yang bermain api untuk itu tadi.
Pekerjaannya yang membentur-bentur.
Jadi kalau ada percikan api bukan memadamkan, tapi dia perlebar api itu biar terjadi kebakaran yang meluas dan di situ dia jadi hero gitu.
Jadi ini harus ada kemampuan membuka selubung gitu ya.
Agar para aktor tukang benturkan itu sadar.
Apalagi setelah puasa itu ya.
Kalau mereka puasa.
Jadi mari para elit yang terlalu tinggi.
karena mereka terlalu keras politiknya
Jadi orang yang pekerjaannya membentur-benturkan, jadi provokator, jadi otak intelektual gitu ya dari sebuah peristiwa.
Itu biasanya memang karena ini libido politiknya terlampau tinggi gitu.
Nah, ini pekerjaan para elit yang harus kita bangun kesadaran.
Sebenarnya sebuah bangsa besar itu bukan bangsa yang tanpa masalah.
Dia bisa mengurai masalah itu, lalu secara dewasa dia bisa menyelesaikan secara kolektif.
Di situ kuncinya dialog.
Oke, sekarang sudah terjadi.
Akibat 2014, akibat pilkada, kemudian kita saling berhadapan-hadapan.
Yang sesungguhnya sering pandangan-pandangan yang muncul itu kan akibat dari sakwasangka.
Isu yang beredar tidak kita punya.
Kemudian tidak ada kekuatan moderator untuk memediasi.
Akibatnya yang terjadi, semua lalu lintas informasi itu lalu menjadi asupan, lalu menjadi pilihan politik.
Lalu oke, kita sekarang saling berhadapan.
Dan setiap orang atau setiap kelompok itu lalu menjadi true believers.
Fanatik buta gitu ya.
Sudah fanatik buta lagi.
Nah, maka kita harus mulai berdialog. Ya.
Bahwa ternyata boleh jadi kita saling berhadapan itu karena ada persepsi yang dikembangbiakan dan salah.
Yang kedua, kita berebut sesuatu yang sebenarnya kayak berebut tulang.
Nggak dapat isinya.
Yang ketiga, mengorbankan kepentingan yang lebih besar.
Dalam kurun waktu hampir 20 tahun reformasi bergulir, itu baru kali ini kemudian kita mempertanyakan Anda Bhinneka apa enggak?
Anda Pancasila apa enggak?
Begitu juga dengan muslim, apa Anda muslim moderat atau Anda muslim yang radikal.
Sekali lagi yang membuat saya bingung.
Wacana soal anti Pancasila atau Pancasila itu bahkan setelah Orde Baru, di mana doktrin itu begitu kuat gitu ya, itu tidak muncul gitu.
Dalam kurun waktu hampir 20 tahun reformasi bergulir, itu baru kali ini kemudian kita mempertanyakan Anda Bhinneka apa enggak?
Begitu juga dengan Muslim, apa Anda Muslim moderat atau Anda Muslim yang radikal?
Apakah ini kita harus benahi sebagai bangsa atau kita cukup sadari saja bahwa saat ini ada semacam komodifikasi yang dilakukan untuk kepentingan politik gitu?
Ya, sebuah peristiwa itu kan ada konstruksi, ada realitas.
Ya.
Klaim-klaim tadi.
Baik untuk tudingan pada lawan maupun pada diri sendiri.
Itu kan muncul dalam konteks konstruksi.
Itu sebagai legitimasi.
Jadi bukan hanya Anda Pancasila, Anda Bhinneka, Anda Indonesia, tapi juga dari sini muncul.
Anda anti Islam apa enggak? Gitu.
Anda anti agama apa tidak gitu ya.
Jadi ini itu lalu oleh mereka yang berkepentingan kan dikapitalisasi untuk diawetkan.
Di satu pihak memang ada aspirasi yang harus didialogkan.
Yang kedua, kita harus meminimalisasi bias-bias konstruksi ini supaya tidak dikapitalisasi dengan cara yang salah.
Nah, bagi mereka yang Islam misalnya dituding anti Pancasila kan gitu.
Bagi mereka yang selalu bilang merah putih dan Pancasila dianggap anti Islam gitu kan.
Sampai kapan kita mau
Terus berada di garis saling berhadapan ini.
Maka harus ada kekuatan-kekuatan yang menjembatani.
Dan yang menjembatani itu harus bebas kepentingan.
Nah, ini yang.
Itu yang susah sebenarnya.
Susah tetapi harus.
Mungkin nggak bebas kepentingan?
Mungkin. Karena apa?
Karena kita masih punya orang dan kekuatan-kekuatan yang sudah relatif selesai dengan dirinya.
Saya pikir kekuatan moderat ini, kamilah Muhammadiyah, nggak usah bicara yang lain.
Itu insya Allah tidak berkepentingan soal kekuasaan, tidak berkepentingan soal hal-hal yang sifatnya transaksional.
Karena relatif kami ya dengan kesyukuran ya ada sesuatu yang kita miliki gitu ya.
Sudah selesai lah Muhammadiyah dengan dirinya.
Saya pikir juga misalkan TNI biarpun ada di box yang kita.
Ketepikan karena proses reformasi dan fungsi yang dianggap itu mereka cinta bangsa, cinta negaranya juga cukup tinggi.
Di DPR misalkan mungkin ada banyak orang yang sebenarnya ingin tulus dia menjadi anggota dewan gitu ya.
Di pemerintahan juga sama.
Ayo mereka yang selesai dengan dirinya, kita masuk pada sebuah fase baru untuk merancang.
Ini kan kita bicara soal moderasi tadi.
Orang-orang yang punya kesadaran atau kekuatan yang punya kesadaran untuk melakukan moderasi sehingga konflik apa pun istilahnya yang kita pakai itu bisa tuntas segera.
Tidak lagi berhadapan-hadapan.
Tapi moderasi kan butuh otoritas.
Bagaimana kemudian legitimasi itu bisa didapat?
Nah, Muhammadiyah punya basis massa, NU punya basis massa.
Siapa lagi lah yang punya basis massa.
Itu bisa dijadikan modal moral dan politik untuk kita melakukan proses moderasi.
Yang kedua negara.
Negara itu kan punya institusi institusi yang sesungguhnya juga moderat.
Sebenarnya ya tentara, polisi dalam konteks penegakan hukum dan penegakan keamanan kan ada wilayah-wilayah yang itu harus bermain.
Sekarang harus dimunculkan juga satu persepsi baru bahwa siapa pun yang jadi presiden, jadi wapres, kemudian jadi menteri, kepala daerah.
Sekali dia sudah punya posisi itu dan diberi mandat oleh rakyat.
Dia harus jadi sosok milik semua golongan.
Dan kita kunci di situ gitu ya.
Oke lah, ada partisan-partisannya sedikit, tetapi tetap dalam batas platform politik demokrasi gitu ya.
Nah, ini.
Agak luruh ini.
Jadi misalkan ya jujur ya, ketika Pak Jokowi dan Pak JK diberi mandat dan memperoleh kemenangan.
Dulu kan rencananya tidak terlalu mengakomodasi kepentingan-kepentingan politik.
Tetapi semuanya diakomodasi.
Akomodasi. Nah, udahlah itu proses belajar politik gitu ya.
Tapi ke depan 2019 siapa pun yang jadi presiden.
Harus punya kontrak baru gitu ya.
Bahwa bajunya harus lepas dari kepentingan itu.
Biarpun ada tetapi elegan gitu ya.
Nah, yang kedua masyarakat.
Masyarakat juga harus ikut mendorong culture politik baru ini.
Kita sedih sebenarnya kan.
Proses penegakan hukum banyak campur aduknya antara objektivitas hukum dengan politik.
Itu karena juga pemangku.
Jabatannya tidak lepas dari partai.
Ke depan kita juga harus percaya pada partai.
Beri kepercayaan partai untuk menegakkan nilai-nilai moral, etik, dan idealisme gitu ya.
Supaya mereka juga.
Dan kita harus berhusnuzon tuh ya.
Karena kalau kita curigai terus lama kelamaan apa yang kita curigakan betul-betul mereka praktekkan gitu loh kan.
Jangan lupa pendidikan juga harus kita benahi dalam konteks membangun moralitas dan wawasan kebangsaan baru.
Ke depan soal tadi keteladanan itu tidak tumbuh tiba-tiba.
Tapi dimulai dari dini.
Itu pentingnya generasi emas.
Pak Haidar, bisakah Bapak menyampaikan pesan kepada umat secara khusus sekali lagi dan bangsa Indonesia secara umum di hari yang baik, di bulan yang berkah ini, di Idul Fitri?
Tentang kebinekaan kita.
Tentang kita sebagai bangsa.
Dan apa namanya, sejatinya kita memaknai Pancasila, kebinekaan dan keindonesiaan.
Kita ingat pernyataan Bung Karno.
Indonesia tidak untuk satu orang, tidak untuk satu kelompok, tidak untuk satu agama, tidak untuk satu golongan.
Tetapi untuk semua.
Para pendiri bangsa kita juga dalam keberagaman, bahkan konflik ideologi yang tinggi, tetapi mereka mengajarkan bahwa kita satu.
Dan kita satu itu selalu ada dinamika, bukan utuh.
Nah, di hari yang baik ini, pasca Ramadan dan Idul Fitri, umat Islam yang mayoritas harus menjadi contoh teladan untuk memberi warna.
Dan juga memberi kesaksian bahwa kita umat yang berjiwa besar dan membangun merajut ukhuwah yang tulus tanpa diskriminasi dan kepentingan.
Bagi para elit bangsa di seluruh pelosok negeri, modal terbesar kita adalah jiwa yang bersih.
Untuk menjadi contoh teladan.
Betapapun kita pernah salah, kalau kita mencoba ingin menjadi teladan, kita akan menjadi yang terbaik.
Terakhir, bangsa ini tidak mungkin bisa menjadi bangsa yang maju jika centang perenang dan satu sama lain tidak mau peduli dan berbagi.

Kita bersama yang lahir dari rahim kita bersama ini, kita besarkan dengan kejujuran.
Bangsa yang besar bukan bangsa yang tanpa masalah, tetapi jujur akan masalah.
Dan setiap orang yang bersalah, dia berani untuk berbuat kebaikan dan tutup buku dari kesalahan.
pak idhar terima kasih atas waktunya
bagi bangsa kita yang begitu majemuk idul fitri tak hanya sekedar ritual
Bagi bangsa kita yang begitu majemuk, Idul Fitri tak hanya sekedar ritual.
Ada tradisi saling memaafkan dan meneguhkan semangat rekonsiliasi.
Hadir pula spirit berbagi dalam momen pemberian zakat fitrah.
Sementara tak bisa dipungkiri, bagi sebagian besar masyarakat, Idul Fitri kali ini dilalui dengan sejumlah persoalan.
Masih terdengar berita tentang belitan ekonomi yang didera saudara-saudara kita dan rasa aman yang belum sepenuhnya pulih.
Belum lagi muncul ragam reaksi tanpa akal sehat yang ditemui di ruang publik seperti kafir mengkafirkan, ujaran kebencian, serta
belum lagi muncul ragam reaksi tanpa akal sehat yang ditemui di ruang publik seperti kafir mengkafirkan ujaran kebencian serta terserah
Ini tak ada, tak terbayang seberapa besar energi yang kita perlukan untuk menciptakan momen rekonsiliasi sendiri.
Semoga Idul Fitri memantik kesadaran kita bahwa perbedaan adalah ketetapan ilahi.
Maka Hari Raya Fitri mestilah menjadi festival besar bagi kita.
Merayakan kebersamaan, bukan justru memperkeruh perbedaan.
Selamat Idul Fitri.
Demikian AFD Now malam ini.
Masih dari dunia musik, demi melestarikan seni musik keroncong kepada generasi muda,
Seorang pemungut sampah di Kota Malang, Jawa Timur mengajarkan alat musik keroncong secara gratis.
Menarik sekali informasinya.
Namun karena keterbatasan tempat, latihan musik dilakukan di bawah pohon beringin.
Bermodal alat musik dan bangku kayu,
Kelima personel grup keroncong ini memainkan sejumlah tembang lawas anak negeri.
Tak hanya bermain keroncong, grup musik berlabel Irama Nada Celaket atau Inacel ini.
Juga mengajarkan anak-anak bermain musik keroncong secara gratis.
Kegiatan ini telah dilakukan selama 5 tahun terakhir.
Seusai melihat penampilan musik keroncong, anak-anak pun ikut berlatih.
Karena saya suka dari kecil.
Memang sering berlatih di sini?
Susah nggak untuk bermain musik ini?
Apa yang bikin susahnya itu?
apa yang lebih susah
Tak hanya bermusik, salah satu personelnya Sutrisno Pambudi
Setiap hari bekerja sebagai petugas kebersihan di lingkungan rumahnya.
Di Jalan Jaksa Agung Suprapto, Gang 2 Celaket, Kota Malang.
Sebagai tambahan penghasilan selama menjadi petugas kebersihan.
Sutrisno memungut dan memilah sampah untuk dijual kembali.
Sutrisno gemar bermain dan belajar keroncong sejak kecil.
Ia memberikan pelatihan gratis.
Bermain musik keroncong kepada generasi muda.
Karena kini sulit menemukan remaja gemar bermain musik keroncong.
Agar anak-anak tertarik.
Sutrisno mengajak rekan-rekannya memainkan keroncong dengan lirik lagu anak-anak.
Untuk melestarikan seni keroncong biar nggak punah.